Lima terdakwa kasus pembunuhan berencana terhadap Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir Yosua.
Telah menjalani sidang tuntutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada pekan lalu.
Berikut tuntutan jaksa penuntut umum terhadap para terdakwa berdasarkan data yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Jaksa penuntut umum menuntut terdakwa Kuat Ma'ruf selama 8 tahun penjara dalam perkara pembunuhan berencana Yosua pada Senin 16 Januari.
Jaksa menilai Kuat terbukti secara sah dan meyakinkan telah melakukan pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Tuntutan hukuman diberikan berdasarkan pasal 340 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau KUHP.
Jaksa turut mengungkapkan.
Hal-hal yang memberatkan dan meringankan bagi Kuat Ma'ruf.
Hal memberatkan yakni kuat mengakibatkan hilangnya nyawa Yosua dan duka bagi keluarga korban.
Kuat juga dinilai berbelit-belit dan tidak menyesali perbuatannya dalam memberikan keterangan di persidangan.
Sementara hal meringankan, Kuat dianggap berlaku sopan di persidangan, tidak memiliki motivasi pribadi, dan belum pernah dipidana.
Selanjutnya, sama seperti terdakwa Kuat Ma'ruf, tuntutan hukuman 8 tahun dikurangi masa penangkapan juga dijatuhkan.
Kepada terdakwa mantan ajudan Ferdy Sambo yakni Ricky Rizal dalam sidang Senin 16 Januari.
Jaksa meminta majelis hakim menyatakan Ricky Rizal terbukti secara sah dan meyakinkan telah melakukan pembunuhan berencana terhadap Yosua.
Hal yang memberatkan yakni menghilangkan nyawa Yosua, berbelit selama persidangan hingga tidak pantas sebagai anggota Polri.
Sementara hal-hal yang meringankan, terdakwa ini masih muda hingga masih memiliki anak kecil yang memerlukan bimbingan ayah.
Selanjutnya ada terdakwa Ferdy Sambo, di mana ia dituntut hukuman pidana penjara seumur hidup.
Terkait kasus pembunuhan berencana Yosua dalam sidang Selasa 17 Januari.
Tuntutan dijatuhkan lantaran JPU berkeyakinan Ferdy Sambo telah menyusun rencana pembunuhan Brigadir Yosua.
Dengan rapi dan secara bersama-sama berdasarkan keterangan sejumlah saksi selama persidangan.
Ada sejumlah hal memberatkan sehingga Sambo dituntut penjara seumur hidup.
Salah satunya karena dianggap telah mencoreng nama baik institusi Polri.
Jaksa menegaskan tidak ada hal meringankan terkait tuntutan pidana seumur hidup terhadap Sambo.
Dalam kasus pembunuhan berencana dan perintangan penyidikan.
Jaksa juga menyatakan tidak ada alasan yang bisa jadi pembenar ataupun pemaaf untuk Sambo.
Kemudian ada istri terdakwa mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo, yaitu Putri Candrawathi.
Yang dituntut selama 8 tahun penjara dalam sidang Rabu 18 Januari.
Hal-hal yang memberatkan dan meringankan bagi Putri, yakni.
Tindakan Putri mengakibatkan hilangnya nyawa korban dan duka yang mendalam bagi keluarga korban.
Terdakwa juga berbelit-belit dan tidak mengakui perbuatannya dalam memberikan keterangan di persidangan.
Kemudian perbuatannya ini menimbulkan keresahan dan kegaduhan yang meluas di masyarakat.
terdakwa juga berbelit belit dan tidak mengakui perbuatannya dalam memberikan keterangan di persidangan
Sementara hal meringankan adalah terdakwa Putri belum pernah dihukum dan sopan di persidangan.
Yang kelima adalah terdakwa Richard Eliezer.
Jaksa penuntut umum menuntut terdakwa dengan hukuman 12 tahun penjara karena dinilai terbukti menembak Yosua.
Hal-hal yang memberatkan yakni Eliezer merupakan eksekutor.
Yang menghilangkan nyawa Yosua dan duka yang mendalam bagi keluarganya.
Kemudian, perbuatan terdakwa ini menimbulkan keresahan dan kegaduhan di masyarakat.
Sementara hal meringankan, Eliezer adalah saksi pelaku yang kerjasama membongkar kejahatan ini.
Selain itu, ia belum pernah dihukum.
Terdakwa juga dinilai sopan di persidangan dan kooperatif.
Dan telah dimaafkan keluarga korban.